Ini surat penyelidikan Anda.
Sekarang Bapak silakan ikut kami ke kantor.
Guna penyelidikan lebih lanjut.
Ada di kamarnya.
Ada apa sih?
Nggak biasanya Papa pulang siang begini.
Saya dapat informasi dari teman yang kerja di kehakiman.
Firman dapat remisi tahanan.
Minggu depan dia bisa bebas.
Makanya Papa buru-buru pulang mau kasih tahu.
Lah, percuma, Pa.
Jangan harap Lia akan senang dengar kabar papa itu.
Mam, emangnya kenapa?
Firman kan sudah menebus kesalahannya di penjara.
Apa masih kurang sekian tahun?
Ya mungkin cukup.
Cukup buat Firman, tapi tidak buat keluarga kita.
Papa bisa bayangkan betapa tercorengnya nama baik keluarga kita karena aib yang dibuat sama Firman.
Ma, Firman itu manusia yang masih bisa berbuat kesalahan.
Mbak Reni benar, Mas.
Saya tidak bisa menerima dia lagi.
Lia, tapi Firman kan masih sah suami kamu.
Rasanya sulit sekali untuk bisa memaafkan dia.
Ya Allah, yang Maha Pemurah, Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang.
Ampun padamu ya Allah.
Dari segala dosa dan kesalahan yang pernah hamba perbuat di masa lalu.
Hamba hanya inginkan darimu, ya Allah.
Berikanlah hambamu kesempatan untuk bertobat, ya Allah.
Ampunilah hambamu yang nista ini.
Amin, amin, ya Allah.
amin ya allah
Alhamdulillah, juragan udah kembali.
Bija, Bija, juragan sudah kembali.
Saya senang banget juragan udah bisa kembali ke rumah.
Mau nemuin Bu Ijah dulu ya.
Untuk nyiapin makan buat juragan.
Terima kasih, Bang.
Jadi semenjak saya di penjara.
Istri saya sudah tidak pernah tinggal di sini lagi.
Kelihatannya ibu lebih suka tinggal di rumah kakaknya, Pak.
Saya memang telah melakukan dosa yang sangat besar.
Sehingga istri saya sudah tidak mau tinggal di rumah ini lagi.
Tidak begitu, Pak.
Ibu itu tidak mau terus-menerus.
Mengenal almarhumah Non Cynthia.
Mungkin rumah ini banyak menyimpan kenangan.
Buat Ibu dan Non Cynthia.
Sehingga ibu nggak suka lagi tinggal di rumah ini.
Kalau Bapak nyusul ibu saja, Pak.
Kayaknya lebih bagus, Juragan.
ya itu lebih baik
Jangan pikir semudah itu Mama bisa maafin Papa.
Kematian Cynthia setahun yang lalu masih terbayang dalam ingatan Mama, Pa.
Dan semua penyebabnya Papa.
Mah, dosa papa memang tidak terampunkan.
Tapi Papa niat untuk bertobat, Ma.

Sejak kapan Papa kenal kata tobat?
Memangnya tobat itu gampang?
Semudah Papa membalikan telapak tangan.
Dengan cuma ngomong tobat, Papa berharap semua orang mau maafin Papa.
Pokoknya Mama nggak mau tinggal di situ lagi. Apa pun yang terjadi. Mah. Firman. Iya, Mas. Saya yakin suatu saat nanti Lia
Akan memaafkan kamu. Yang penting, kamu harus menunjukkan sikap.
Selanjutnya? Saya masih belum tahu, Mas.
Rasanya kalau buka praktek lagi.
Karena izin kerja praktek saya sudah dicabut.
Saya ingin mengabdikan.
Ilmu dan pengetahuan yang saya miliki.
Dengan memberikan penyuluhan.
Pada anak-anak seumuran Cynthia, Mas.
Sudah menyadarkan saya.
Dengan adanya penyuluhan tersebut.
Tidak akan ada lagi korban berjatuhan.
Terutama yang seumuran Cynthia.
Itu rencana yang bagus.
Saya akan dukung itu.
Saya tidak setuju, Pak.
Saya bukannya tidak mempercayai kemampuan Dokter Firman.
Untuk bisa memberikan seminar di sekolah kita.
Tapi yang namanya Dokter Firman itu.
Pernah menjadi dokter aborsi.
Dan itu bisa mempengaruhi jeleknya sekolah kita.
Saya sependapat, Pak.
Kredibilitas dan nama baik sekolah kita ini.
Akan jadi taruhannya.
Apalagi kegiatan seminar ini.
Nanti akan diliput oleh media massa.
Maaf Bapak-bapak dan Ibu.
Bukan maksud saya membela Dokter Firman.
Tapi sebagai manusia biasa.
Kita semua tidak luput dari kesalahan dan masa lalu.
Tidak ada salahnya kan seandainya kita.
Memberi kesempatan pada Dokter Firman.
Tidak ada salahnya apa sih Bapak ini?
Bagaimana sih, Pak?
Pak, itu akan berdampak negatif untuk sekolah kita.
Ah, bangsa kita punya budaya.
Budayanya adalah kalau sudah jelek.
Orang itu sudah pernah hancur, rusak.
Apa pun yang dia lakukan tetap jelek, rusak.
Benar itu Pak Hari.
Kalau kita paksakan Dr. Firman menjadi pembicara dalam acara kita ini.
Risikonya akan sangat berat.
Masyarakat mungkin tidak akan mau menerima sekolah kita lagi.
Betul kan, Pak?
Bu. Dan maaf.
Akan terbit koran.
Seminar di sebuah sekolah terkenal.
Pembicaraan dokter aborsi.
Maafkan sikap teman-teman guru lainnya, Dok.
Ya, saya bisa memahaminya, Pak.
Memang seharusnya orang yang berlumuran dosa seperti saya ini.
Tidak usah bermimpi jadi orang baik-baik.
Apalagi memberikan penyuluhan pada orang lain segala.
Dokter Firman jangan berkecil hati.
Masih banyak orang yang tidak melihat seseorang dari masa lalunya.
Terima kasih, Pak. Saya permisi dulu.